Sejumlah titik keberangkatan arus mudik seperti stasiun dan terminal sudah mulai dipadati calon pemudik.
Jika pada info sebelumnya Terminal Lebak Bulus masih terpantau sepi, kita akan ke Terminal Pulo Gebang nih untuk melihat kondisi jelang mudik di sana.
Ya, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Abdur Rahim di sana. Selamat pagi menjelang siang, Abdur.
Jadi kalau di hari ini di jam sekian ya, ini bagaimana nih kondisi Terminal Pulo Gebang saat ini?
Ya, selamat pagi menjelang siang Daniar dan juga Hanum.
Benar sekali jika tadi di Terminal Pasar Minggu dan juga Terminal Lebak Bulus kondisinya tidak begitu ramai penumpang.
Hal yang sama pula terjadi di sekitar Terminal Pulau Gebang ini.
Bahwasanya bisa Anda lihat sendiri di belakang saya, ini adalah para penumpang yang akan jalan.
Ataupun juga akan melakukan perjalanan mudik dari Terminal Pulau Gebang.
Ke berbagai daerah di Pulau Jawa dan juga Sumatera, misalnya ada Jawa Barat, kemudian Jawa Timur.
Dan juga Jawa Tengah dan beberapa daerah di Sumatera seperti daerah Bengkulu, Sumatera Selatan, dan beberapa daerah lainnya.
Memang untuk hari ini sendiri belum ada geliat ataupun juga kenaikan jumlah penumpang yang cukup signifikan begitu.
Jika tadi saya sempat menanyakan kepada pihak Terminal Pulo Gadung, ada sekitar.
Pulau Gebang maksud saya, ada sekitar 573 penumpang yang sudah diberangkatkan dari tadi pagi.
Dan ini memang tidak mengalami peningkatan yang cukup signifikan begitu dibandingkan dengan hari-hari biasanya.
Dan untuk mengetahui lebih lengkapnya seperti apa kondisi di Terminal Pulo Gebang, Terminal Terpadu Pulo Gebang saat ini,
Saat ini saya sudah bersama dengan Bapak Pinem, Kepala Satuan Operasional dan juga Kemitraan Terminal Pulo Gebang.
Pak, ini bisa dijelaskan, Pak.

Pulau Gebang saat ini? Apakah sudah ada peningkatan yang cukup signifikan begitu, Pak?
Kalau untuk peningkatan signifikan belum.
Tetapi kalau kita bandingkan dengan keberangkatan harian dengan sekarang memang ada sedikit peningkatan.
Kalau umumnya kami harian itu sekitar 1.500 sampai 2.000 penumpang per hari yang kita berangkatkan.
Hari ini ataupun kemarin sudah sekitar 3 ribuan.
Tetapi memang kan.
Masa angkutan Lebaran ini ataupun cuti bersama belum dimulai.
Jadi untuk titik puncak memang belum ada.
Tapi secara data dari kami sudah ada mulai peningkatan sedikit lah.
Tapi belum signifikan.
Kalau puncak arus mudik ini diperkirakan kapan, Pak, terjadi?
Kalau perkiraan kami itu perkiraan antara H-3 ataupun H-2.
Tapi karena memang ini libur ini kita cukup panjang.
Cukup panjang mungkin bisa.
Penumpang bisa terbagi-bagi dalam memilih keberangkatannya.
Dan tidak seperti kita tahun lalu itu sampai titik puncak sampai 13.133 penumpang dalam satu hari.
Ini berbicara soal rem cek, Pak.
Yang kemarin kan juga sempat diadakan sidak oleh Menteri Perhubungan.
Nah, kalau untuk rem cek sendiri dikatakan kemarin ada sekitar 70.000 kendaraan sudah direm cek.
Dan sebenarnya rem cek ini fungsinya buat apa sih, Pak?
Dan apa aja sih yang dicek selama rem cek ini?
Intinya untuk ramcek ini adalah untuk keselamatan.
Untuk keselamatan dan hal-hal mendasar sebenarnya yang diperiksa.
Yang pertama kita bisa lihat dari cek bannya dulu, ban belakang.
Kita cek ban depannya, kita cek.
Lanjut nanti kita sampai cek ke lampu, ke wiper, ke sabuk pengaman supirnya.
Meter ataupun palu pemecah kaca.
Jadi itu pun kita periksa gitu loh.
Dan sebenarnya ramcek ini kita mulai kalau di Pulau Gebang bukan hanya waktu angkutan Lebaran saja.
Ataupun Natal dan Tahun Baru.
Tapi hari-hari biasa pun kami sudah lakukan.
Nah, supaya apa?
Jadi nanti waktu masa-masa musim liburan ataupun masa-masa event ini kita tidak perlu lagi repot untuk mengejarnya.
Ya sih, saya harapkan juga dilakukan ramcek ini adalah untuk keselamatan bagi pengguna jalan.
Mobil yang sudah direm cek itu kita tahunya dari mana, Pak?
Jadi ada tanda stiker di kaca sebelah kiri.
Itu ada stiker dari kementerian ataupun dari BPTJ bahwa mobil ini sudah layak jalan.
Jadi kalau belum ada stiker berarti belum kita ramcek.
Bagi pemilik bus ataupun juga
Mobil yang belum direm cek itu sanksinya apa?
Apakah diterapkan sanksi?
Yang pasti gini, ramcek kalau seandainya mereka tidak lulus, kita lihat dulu.
Kalau mungkin yang masih bisa diperbaiki kayak lampu ataupun wiper itu mungkin bisa diperbaiki tempat.
Kalau memang sudah betul, baru kita cek lagi kembali dari awal.
Kalau lulus baru kita berangkatkan.
Tapi kalau sudah berat kayak ban ataupun bodi keropos yang lain-lain, itu kita pulangkan dan tidak kita berangkatkan.
Kalau ini soal.
Harga tiket ini, Pak.
Kalau menjelang selama libur Lebaran ini, banyak penumpang yang mengeluhkan kenaikan harga tiket yang cukup signifikan begitu.
Sebenarnya pengaturan harga kenaikan ini berapa persen Pak bolehnya Pak?
Jadi gini, kalau yang ekonomi memang ada pengaturan batas atas bawah-bawahnya.
Memang sudah diatur pemerintah.
Tapi kalau yang non ekonomi itu diserahkan ke harga pasar.
Ya, ke depannya saya harapkan juga yang non ekonomi ini juga harus bisa diatur.
Beban dari penumpang itu ataupun keluhan-keluhan dari penumpang itu bisa kita akomodir.
Nah, kami sebagai pengelola juga sering menerima pengaduan dan itu juga kita konfirmasi ke PO tersebut.
Apakah mereka punya surat edaran dari perusahaan pusat?
Kalau memang ada, berarti yang resmi.
Kalau tidak ada, baru itu yang kita tindak lanjuti dan kita bikin laporan ke perusahaan tersebut.
Tadi saya juga sempat menanyakan ke beberapa penumpang bahwasannya ada mereka yang mengeluhkan ada yang tidak naik sama sekali.
Kemudian ada yang naik.
Ini pengawasan sendiri dari Dishub sendiri gimana, Pak?
Kalau kami gini, kita juga bikin surat edaran sebelum momen-momen ini.
Bahwa perusahaan-perusahaan otobus yang ada di Terminal Terpadu Pulo Gebang menyerahkan harga.
Harga ataupun daftar piket.
Daftar tiket yang.
Yang akan dijual di Terminal Terpadu Pulo Gebang.
Jadi kita harapkan juga ini saya juga terbuka.
Jadi lebih mudah kami dalam segi pengawasan harga tiket.
Kalaupun ada keluhan kita cek nanti.
Ini harga tiket ini sesuai dengan yang diedarkan oleh perusahaan otobus tersebut.
Ada sanksi yang diterapkan bagi perusahaan yang melanggar?
Yang pertama buat kami surat teguran sampai nanti penutupan loket.
Itu yang udah jelas.
Ya, otomatis kalau sudah sampai sanksinya penutupan loket.
Mereka tidak boleh berjualan ataupun beroperasi di terminal terpadu Pulau Gebang.
Sampai ada masa jangka waktunya.
Pak Pinem, terima kasih banyak atas waktunya wawancara saya.
Ya, Hanum dan juga Daniar.
Tadi itu wawancara saya dengan Bapak Pinem.
Yaitu Kepala Operasional dan juga Kemitraan dari Terminal Pulau Gebang, Jakarta Timur.
Memang saat ini pemerintah tengah menggait ataupun juga mengajak para penumpang.
Para pemudik yang nantinya akan berencana untuk melakukan.
Mudik dengan kendaraan pribadi.
Begitu ya, untuk beralih ke kendaraan umum.
Dan itulah memang alasannya ramp check ini dilakukan untuk memastikan keselamatan dan juga kenyamanan bagi penumpang.
Karena dari data tahun 2017 mengatakan bahwasannya banyak kecelakaan itu terjadi.
Hanum dan juga Daniar.
Baik, Abdurrahim, terima kasih atas laporan.
Anda langsung dari Terminal Terpadu Pulo Gebang.
Jangan ikut mudik ya, masih harus kerja soalnya.
Masih belum berlangsung cuti bersamanya ya, masih tanggal 11.
Tapi tadi kalau kita lihat memang kan prediksi untuk puncak arus baliknya dimulai, arus mudik maksud saya itu dimulai dari tanggal 8 Juni ya.
Jadi memang wajar ya.
Paling penting adalah bus-busnya semua harus layak jalan. Layak jalan.